Pengusaha hantaran pernikahan di Jalan Raya Langsep ini setiap hari sibuk menghias hantaran pesanan para pelanggan.
Nurul Anissa, pelaku usaha hantaran pernikahan ini mengaku.
Bulan Zulhijjah atau Idul Adha selalu menjadi momen kenaikan omset bagi usahanya.
Prosesnya pun cukup sederhana, yakni memilah pernak pernik pernikahan sesuai jenisnya.
Kemudian disusun di dalam kotak dan dihias.
Tarif yang dipasang untuk menghias hantaran berkisar Rp90.000 per kotak.
Sementara barang seserahan seluruhnya berasal dari pelanggan.
Alhamdulillah untuk peningkatan pemesanan seserahan ini meningkat sampai
Karena bulan biasanya itu hanya ada 5 sampai 7 klien.
Tapi kalau sekarang bisa sampai 10.

10 box per klien. Bagaimana? Sudah
hantaran yang menarik bagi pasangan anda
Hantaran yang menarik bagi pasangan.
Anda?
Mendulang cuan dari kreativitas di rumah juga dilakukan.
endah margih utami wanita lima puluh delapan tahun asal desa kwaron kecamatan diwak jombang

Untuk mengisi kesibukan masa pensiunnya sebagai seorang guru,
Endah kembali menekuni hobi masa kecilnya, yakni merajut.
Lantaran sudah terbiasa, berbagai macam karya rajutan bisa dibuatnya dengan mudah.
Mulai dari pakaian, sepatu, tas, hingga aneka rajutan karakter.
Dalam prosesnya, Endah menggunakan dua jenis benang.
Yakni benang poli dan benang jahit biasa.
Lalu agar kuat dan awet, benang jahit dirangkap hingga 8 kali.
Saya dari kecil memang sudah suka merajut.
Nah, waktu itu vakum karena saya mengajar.
Dan kebetulan saya mengajar juga di bidang seni ya.
Tapi sekarang udah nggak mengajar.
Akhirnya saya mencoba menggali potensi yang ada di diri saya.
Berbagai karya rajutan ibu satu anak ini.
Telah merambah di beberapa kota di Pulau Jawa.
Dan untuk harganya berkisar Rp10.000 hingga Rp500.000.
Tergantung tingkat kesulitan dan waktu pengerjaan.
Tim Liputan CNN Indonesia.